Dari mama ya.
Kamu jangan ikut campur urusan mama.
Dan sebagai ibu kamu, mama berhak memiliki privacy.
Dan mulai sekarang kamu jangan pernah menyentuh barang-barang pribadi milik mama.
Aku semakin yakin kalau Meka itu bukan adik aku.
Dan aku harus cari tahu dan selidiki soal ini.
Syukuri kepulangan Kayla ke rumah ini.
Gimana kalau kita ngadain perayaannya di kafenya Randy?
Iya deh, Papa juga setuju.
Makasih, Ma, Pa.
Bagus, mereka langsung setuju.
Aku akan buat Randy ngejauh dari kamu.
mereka siapa sih
mereka siapa sih ini gak kenal
Pagi yang indah untuk menyapa si gadis jelita.
Kok kayaknya sok kenal banget.
Lu gak kenal sama gue?
Lu gak kenal suara gue?
Kok kamu bisa tahu nomor telepon aku dari mana?
Zaman sekarang nyari informasi itu gampang.
Apalagi soal elu, kecil.
Ih, apaan sih, ngaco banget deh.
Yaudah kalau nggak percaya ntar gue buktiin ya.
Sekarang gue minta lo keluar dari rumah.
Sekarang ini gue di rumah lu nih, di depan.
Ih, itu orang ngapain sih datang ke sini pagi-pagi?
Aduh, udah ya aku matiin teleponnya, aku sibuk banget nih.
Eh, tunggu dong.
Kamu tuh sebenarnya bisa tahu nomor telepon aku dari mana sih?
Kan gue udah bilang, zaman sekarang nyari informasi itu gampang.
Aduh, kamu tuh siapa sih sebenarnya?
Kok lo tiba-tiba penasaran sama gue?
Gak baik loh kepo di pagi hari. Ntar kolesterolnya naik lagi.
Makin hari makin gila, itu yang ku rasa kali ini. Selalu saja inginkan dirimu, sampai kapan pun ku mengejar. Nah sekarang mendingan lo sarapan.
Gue mau lanjutin perjalanan nih, oke?
Sambil menikmati udara segar.
Eh, taruh, taruh.
Ya ampun, Kayla, Kayla, maafin aku ya.
Aduh, ini anak angkat kalau jalan pakai mata dong, lihat-lihat.
Iya, maafin aku ya Kayla. Aku bener-bener gak sengaja.
Apa maksud tulisan di diary itu ya? Tanggal 23 Februari, kan itu tanggal lahirnya Meka.
Loh, kamu ngapain di sini?
Bimo mau tanya sesuatu ke Mama.
Ada apa, Pak, dengan tanggal 23 Februari?
Loh, masa kamu gak tahu sih sayang? Itu kan tanggal kelahiran adik kamu si Meka.
Lalu, Ma, apa hubungan tulisan ini semua dengan hari lahir Meka?
Diary mama kok ada di kamu? Sini.
Ma, jelasin semuanya ke Bimo, Ma.
Ini dari mama ya. Kamu jangan ikut campur urusan mama.
Dan sebagai ibu kamu, mama berhak memiliki privacy.
Dan mulai sekarang kamu jangan pernah menyentuh barang-barang pribadi milik mama.
Aku semakin yakin kalau Meka itu bukan adik aku.
Dan aku harus cari tahu dan selidiki soal ini.
Selamat pagi, cantik.
Kamu ngapain di sini?
Ya kuliah dong. Menurut lo?
Kuliah? Emangnya kamu kuliah di sini juga?
Iya, gue kuliah Fakultas Sastra.
Eh, tapi lu jangan kaget gitu dong mukanya, biasa aja.
Udahlah, minggir. Aku mau lewat.
Iya, ntar gue minggir, tapi nggak sekarang.
Enggak sekarang terus kapan?
Ya nanti setelah gua selesai baca puisi buat.
Hah? Aduh, puisi apaan sih?
Tuh kan penasaran kan? Makanya bentar.
Kau tahu laut itu dalam?
Kau tahu gunung itu megah.
Kau tahu hutan itu rimbun.
Tapi sedalam-dalamnya laut, semegah-megahnya gunung, dan serimbun-rimbunnya hutan.
Tak akan sanggup mengalahkan dalamnya cinta, megahnya asmara, dan rimbunnya rinduku.
Bagus apaan sih? Aneh tau gak?
Eh, denger ya.
Suatu hari nanti lu pasti bakalan jatuh cinta sama keanehan gue.
Banyak sekali kejadian yang aku alami di hidupku.
Kedatangan Kayla yang tiba-tiba.
Randy yang hadir di dalam hari-hariku.
Dina yang sempat menjauh.
Dan Bimo yang harus aku relakan pergi.
Tapi di hatiku ini, aku kangen masa-masa bersama dengan Bimo.
Ih, kok makin berat sih?
Astaga, ih, kamu tuh yang ngagetin aja. Lagian, kok kamu bisa ada di sini sih?
Enggak boleh. Udah lupain aja. Di dalam hati aku itu udah ada orang lain.
Gue disuruh lupain.
Tiap kali gue memejamkan mata, yang gue lihat tuh cuman senyuman lo doang.
Sumpah, sumpah, gak bohong.
Apaan sih, aneh banget jadi orang.
Udah deh minggir, aku mau pulang nih cepetan, udah sana sana.
Eh, bentar, bentar, bentar.
Kalau bawa sendiri sih, cewek bawa sendiri tuh.
Kasian tau ntar tangannya lecet ya. Sini gue bantuin.
Enggak usah, enggak usah. Mana?
mana mobil lo di situ kan
Tapi aduh.
Hai, Bu.
Ini Kakak Dina bawain oleh-oleh buat kalian semua.